Oh, Imam sedang sendirian.
Insya Allah dia akan datang, Sas.
Kapan dia akan datang?
Kita serahkan saja semuanya pada Allah, Sas.
Tidak ada yang bisa merubah.
Apa yang sudah menjadi kehendaknya.
Aditya mencintai saya, Bu.
Dia akan mengorbankan apa saja demi saya.
Ibu percaya kan?
Ibu percaya, Nak.
Insya Allah Nak Aditya itu anak yang baik.
Calon suami yang baik buat kamu.
Di balik semua kejadian ini.
Pasti ada hikmahnya buat kita, Sas.
Pasti telah terjadi sesuatu sama dia, Bu.
Kalau nggak dia pasti datang.
Ibu gak apa-apa?
Ibu yakin ibu gak apa-apa?
Kamu jangan terlalu khawatir sama ibu.
Akan membiarkan ibu menderita hanya karena saya, Bu.
Saya akan baik-baik aja, Bu.
Dan ibu juga harus jaga kesehatan ibu.
Sebaiknya sekarang ibu istirahat ya.
sebaiknya sekarang ibu istirahat ya
sebaiknya sekarang ibu istirahat ya
Ibu.
sobat ibu istirahat ibu
ibu tidur ya
Bulan, andai kamu tahu bagaimana besarnya kerinduan dan kecemasan yang aku rasakan pada dia.
Bilangan hari terus bertambah dan aku nggak tahu di mana dia.
Ya Allah, ke mana aku harus mencari Aditya?
Selamat, Bos. Semoga lamaran ini bisa berjalan lancar. Sampai Bos bisa menikah dengan Ibu Julia.
Terima kasih ya. Tapi kenapa bos kelihatan sedih?
enggak enggak enggak enggak enggak enggak ilham tidak keduh aj siegruit dasarku sendingly tawaran kita punya dalam ramai lima puluh ribu hak lagu nih seis minggu tolong ginjal
Saya cuma sedang berpikir.
Kalau hari ini adalah awal dari hidup baru saya.
Seharusnya bos bahagia.
Karena sudah malam, saya pulang dulu, Bos.
Sampai ketemu besok pagi.
Kertas ini sudah tidak diperlukan lagi.
Waktu itu saya minta orang membuat sketsa wajah gadis itu.
Ini semuanya sia-sia.
Kalau begitu sampai ketemu besok.
Hidup aku. Aku akan senang.
aku lihat ke traumatik ini
Oh, Imam sedang
Ini bukan apa-apa.
Sayang, kita kan udah mau nikah.
Jadi kalau aku bilang,
Nggak perlu lagi ada rahasia-rahasiaan.
Ya udah kalau gitu kasih tahu aku dong.
Kita bahas yang lain aja.
Seru juga ya kalau ngaso ya.
Atau dibuka, Kang.
Lumayan juga rampokan kita hari ini.
Bisa buat lebaran.
Kang, dibagi aja tuh, Kang.
Gua kan pengen istirahat beberapa hari ini.
Di rumah teh bini ngomel-ngomel, Kang.
Iya, mau lebaran ya, Kang.
Kagak punya duit.
Aing juga belangsak atuh.
Biasa-biasanya ada bunyi-bunyian kayak gitu kalau kita lagi kumpul.
gol periksa kalau kayak gitu
Baik.
Lihat, ini lihat.
Papa beliin mainan banyak buat Mama Neta.
Wah, banyak banget, Pak, mainannya.
Kan padahal Yardi belum ulang tahun.
Yardi, sekarang untuk beli mainan banyak.
Kamu nggak perlu nunggu ulang tahun.
Papa banyak uang.
Ini kado buat Mama.
Papa dapat duit dari mana?
Mama, mama, mama, mama sekarang nggak usah bingung soal uang.
Kita banyak uang.
Papa habis dari kantor polisi.
Nah, mereka bilang mereka menemukan mobil Aditya di pinggir sungai.
Ah, yang bener.
Mama, Om Aditya meninggal kok malah senang?
Yordi nggak mau mainan kayak gini.
Eh, anak kecil nggak tahu diri amat sih.
Udah dibeliin malah dibuang.
Saya hanya ingin tahu kabarnya Aditya.
Di sini nggak ada yang namanya Aditya.